Pria ini dikepung sejumlah polisi saat berusaha membawa kabur barang bukti sepeda motor hasil penilangan dari kantor Polantas Polrestabes Medan pada Rabu siang.
Pelaku sempat berontak dan melawan saat ditangkap petugas.
Sebelumnya, pria tersebut bersama salah seorang temannya ditilang polisi.
Namun saat surat tilang telah dikeluarkan, pria ini nekat membawa kabur sepeda motor yang ditilang.
Usai ditangkap, pelaku kemudian diboyong ke Pos Satlantas Polrestabes Medan.
Masih dari Medan, Sumatera Utara, seorang pria tertangkap tangan oleh pengurus Masjid Amanah Kota Medan.
Saat berusaha membawa kabur AC portable yang ada di dalam masjid pada Selasa siang.
Warga bahkan sempat menghajar pelaku.
Dalam rekaman CCTV, pelaku terlihat memasukkan AC portable ke dalam plastik hitam.
Pelaku tidak mengetahui jika aksinya ini tengah dipantau pengurus masjid.
Saat keluar dari masjid, pengurus masjid langsung menangkap pelaku tersebut.
Pengurus masjid menyatakan.
Jika pelaku sudah beberapa hari datang ke masjid untuk melaksanakan sholat dan beristirahat.
Pelaku telah diserahkan ke Polsek Medan Area untuk proses lebih lanjut.
Abang itu tidur-tidur selama 3 hari sebelum kejadian.
Dari pertama abang itu di sini, saya sudah curiga.
Karena sebelum Idul Adha kemarin kami juga kehilangan kotak infak dua kali juga.
Puluhan warga mengepung seorang pria yang diduga hendak melakukan
Pencurian di sebuah rumah kosong yang ditinggal mengungsi oleh pemiliknya karena bencana gempa bumi.
Percobaan pencurian itu diketahui warga saat pria tersebut sedang berada di dekat dinding rumah warga yang kosong dan kemudian melarikan diri.
Dia tertangkap setelah terlibat kejar-kejaran dengan warga.
Peristiwa ini terjadi pada Selasa malam di kawasan Kalulu, Mamuju.
Warga kemudian menyerahkan pria tersebut ke polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.